Pasti setuju semua.
Banyak event-event olahraga yang ingin dibuat di Indonesia.
Karena salah satunya adalah kekuatan dari penonton.
Dan ini sudah kita lihat Piala AFF.
Bagaimana Indonesia Raya Merah Putih itu melaut di GBK.
Dan semua gemetar, semua melihat terharu.
Dan itulah nasionalisme menurut saya.
Dan kita media menangkap itu sebagai salah satu produk konten yang luar biasa untuk membangun karakter bangsa.
Dengan kamera yang ada.
Dengan tulisan dari teman-teman dicetak.
Dan juga wawancara-wawancara yang terjadi.
Event itu menjadi luar biasa.